Sementara itu, Dewan Pimpinan Pusat Partai Golkar menegaskan tetap mengusung Presiden Jokowi dalam Pilpres.
Pernyataan itu akan diresmikan dalam Rapimnas Partai Golkar 26 hingga 28 Juli mendatang.
Sebelumnya dalam Munaslub bulan Juni kemarin, Golkar sudah memutuskan untuk mengusung Presiden Jokowi kembali di Pilpres 2019.
Sehingga dalam Rapimnas lebih menekankan lagi pada penegasan dukungan dan juga konsolidasi antar elemen di partai.
Selain itu, dalam Rapimnas yang akan dihadiri oleh Presiden pekan depan juga akan membahas bagaimana persiapan partai menghadapi pilkada serentak.
Berkaitan dengan sikap Partai Golkar yang mendukung Presiden, sempat terjadi silang pendapat antara DPP Partai Golkar yang dipimpin oleh Setia Novanto.
Dengan Dewan Pembina Partai Golkar yang diketuai oleh Aburizal Bakrie.
Setelah DPP partai terlebih dahulu mengumumkan dukungan terhadap Presiden Jokowi sebelum berkonsultasi dulu dengan Dewan.
partai terlebih dahulu mengumumkan dukungan terhadap presiden jokowi sebelum berkonsultasi dulu dengan dewan pemina
Sementara itu berkaitan dengan munculnya pemberitaan yang menyebutkan bahwa Partai Golkar telah mengajukan nama kadernya untuk duduk di kabinet.
Golkar sendiri belum memberikan komentar resmi. Golkar hanya menegaskan bahwa perombakan kabinet diserahkan sepenuhnya kepada Presiden Jokowi. Tapi kita tidak bisa seakan-akan, oh tidak perlu, tidak. Kalau dalam evaluasi ini Pak Jokowi
Rasa bahwa perlu keterlibatan Golkar. Sebagai user kami serahkan sepenuhnya.